Kebakaran terjadi di gedung DPRD Kota Batam, Kepulauan Riau pada Selasa siang.
Api terlihat berkobar dari salah satu ruangan di lantai 1.
Peristiwa kebakaran tersebut sontak membuat para pegawai dan staf gedung panik.
Dan berhamburan keluar untuk menyelamatkan diri.
Sedikitnya 4 mobil pemadam kebakaran diterjunkan untuk memadamkan api.
Dan mencegah api merembet ke ruangan lainnya.
Menurut Sekretaris Dewan DPRD Kota Batam, Aspawi Nangali,
Kebakaran diduga akibat hubungan pendek arus listrik.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah tersebut.
Sementara itu api telah berhasil dipadamkan.